Serangan anjing gila atau rabies merebak di Kabupaten Timor Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur.
Warga Desa Fenun, Kecamatan Amanatun Selatan telah menjadi korban gigitan anjing gila.
Satu di antaranya meninggal dunia.
Korban digigit anjing liar pada 2 April 2023 dini hari di rumahnya ketika berusaha melerai anjingnya.
Yang berkelahi dengan seekor anjing tidak dikenal.
Korban akhirnya meninggal dunia 18 Mei 2020.
Dan melonjaknya korban gigitan anjing rabies selama 2 pekan terakhir membuat Pemkab Timor Tengah Selatan.
Menerapkan status kejadian luar biasa rabies atau KLB rabies.